Kecelakaan truk trailer menabrak mobil minibus ini terjadi di pertigaan Desa Bungah,
Kecamatan Bungah, Kabupaten Gresik, Rabu siang.
Kerasnya benturan membuat minibus rusak parah.
Truk pun menabrak bangunan gudang LPG.
Pengemudi minibus warga Desa Betoyo Guci, Kecamatan Manyar, Gresik,
Tewas di lokasi kejadian.
Evakuasi jenazah korban sempat terkendala posisi tubuh korban yang terjepit kendaraan.
Kasat Lantas Polres Gresik menduga.
Kecelakaan terjadi akibat truk trailer mengalami remblong saat melintas dari arah Lamongan menuju Gresik.
Kecelakaan ini sempat membuat jalan macet.
Di Lumajang, sebuah truk tangki bermuatan minyak goreng terperosok ke Sungai Bondoyudo.
Di Desa Banyu Putih Lor, Kecamatan Randu Agung pada Rabu siang.
Polisi menyatakan kecelakaan terjadi karena ban truk pecah saat melaju dari arah Lumajang menuju Jember.
Truk kemudian oleng ke jalur kanan dan terjun ke sungai.
Sopir truk selamat.
Polisi menggunakan kendaraan kren untuk mengangkat truk dari sungai.
Kemacetan sempat terjadi di lokasi kejadian.
Kecelakaan yang melibatkan truk juga terjadi di jalur wisata Gunung Bromo di Desa Pasirpan, Kabupaten Pasuruan, Rabu siang.
Sebuah truk tronton terguling dan melintang di tengah jalan setelah menabrak tiga mobil dan dua sepeda motor.
Truk juga menabrak 12 rumah warga.
Tiga orang terluka dan dibawa ke rumah sakit R. Sudarsono.
Dari pemeriksaan sementara, Kapolres Pasuruan menyatakan kecelakaan terjadi karena sopir truk salah memasukkan persneling.
Ia malah memasang persneling truk di gigi tiga saat truk melaju di jalanan menurun.
Akibatnya truk meluncur tanpa kendali dan menabrak rumah warga serta kendaraan lain.
Polisi pun menyatakan tidak menemukan tanda bekas pengereman di lokasi tabrakan.
Tetapi polisi belum bisa memeriksa.
Sopir truk karena ia masih dirawat di rumah sakit.
Tim Liputan, CNN Indonesia.